Warga di Kecamatan Wonocolo, Surabaya digegerkan dengan penemuan dua ekor ular piton berukuran besar.
Salah satunya ditemukan saat terjatuh dari atap plafon rumah seorang warga.
Inilah ular jenis piton yang menjadi perbincangan warga Wonocolo, Surabaya.
Pasalnya, ular yang ditemukan di sebelah kompor di dalam rumah salah seorang warga ini panjangnya sekitar 4 meter.
Pemilik rumah dan warga pun langsung menangkapnya.
Selang satu minggu kemudian, seekor ular lainnya muncul.
Kali ini ditemukan di rumah tetangganya.
Ukuran ular lebih besar, beratnya kurang lebih 20 kg.
Ular ini jatuh dari plafon dan sempat berkeliaran di rumah.
Beruntung pemilik rumah mengetahuinya dan meminta tetangga untuk menangkapnya.
Dipelihara aja, kasihan. Pelihara. Apa nggak dikasihkan ke kebun binatang atau? Enggak.
Nanti kalau ada yang mau beli.
Dijual? Enggak dijual.
Oh, dipelihara sendiri.
Kedua ular ini kini dipelihara oleh si penangkap ular.
Bahkan menjadi pemandangan menarik bagi warga, terutama anak-anak.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.